Indobuildtech Expo Jakarta 2016 merupakan pameran material dan teknologi bangunan terbesar dan terlengkap di Indonesia.
Yang diselenggarakan pada 25 hingga 29 Mei di Indonesia Convention Exhibition BSD City.
Pada Indobuildtech 2016 kali ini, Mediatronics pun ikut berpartisipasi sebagai sarana memperkenalkan brand image Mediatronics Indonesia.
Yang baru kepada masyarakat dan tentunya juga untuk memperkenalkan produk-produk dari Mediatronics.
Serta meningkatkan citra perusahaan, mempertahankan loyalitas pelanggan, dan memperluas jaringan bisnis.
Sehingga nantinya akan menjadikan Mediatronics sebagai mitra bisnis mereka.
Mediatronics Indonesia sendiri sudah berkiprah di Indonesia ini sudah hampir 13 tahun, jalan tahun ke-13.
Namun kami sadar gitu perlu sesuatu hal yang membuat nama Mediatonic semakin berkiprah.
Artinya dengan mengikuti pameran Indobuildtech 2016 di ICE BSD ini, kami berharap bendera Mediatronics Indonesia semakin berkibar.
Artinya juga nanti kami semakin dikenal oleh para pelanggan kami ataupun untuk loyalitas pelanggan kami juga semakin comfort terhadap kami.
Lalu kemudian juga selain dari sisi bisnisnya, pasti tentunya pameran ini dibutuhkan oleh Mediatronics Indonesia untuk pengembangan dari bisnis kami sendiri.
Dalam era modern berbasis teknologi sekarang ini,
Tren perkembangan teknologi digital begitu pesat menuntut untuk harus selalu berinovasi, kreatif, dan menyesuaikan diri dengan kondisi nyata di lapangan.
Untuk menjawab tantangan era digital tersebut, Mediatronics hadir dengan membawa inovasi teknologi terkini dalam media LED display.
Dipelopori oleh PT Media Indra Buana sebagai perusahaan kami saat ini juga.
Bapak Nyoman Nanda sebagai founder kami terinspirasi untuk melahirkan sebuah perusahaan.
Berbasis teknologi tinggi.
Pada tahun 2004, terlahirlah PT Mediatronics Indonesia.
Di mana PT tersebut merupakan perusahaan pertama yang melahirkan LED sebagai media promosi.
Pada Indobuildtech 2016, Mediatronics menampilkan salah satu produk unggulan.
Yaitu mobile LED terbesar di Indonesia yang dapat ditemukan di dua area berbeda.
Dan di area outdoor atau depan pintu masuk Hall 10.
Mobile LED Mediatronics ini menggunakan head truck dari Mercedes-Benz dengan panjang chassis 40 kaki.
Jadi kalau berbicara mengenai produk, kami itu memiliki 4 produk unggulan.
Yang pertama tentunya unggulan kami itu dalam bentuk LED.
Lalu kemudian kita juga punya produk street furniture seperti yang di belakang saya ini.
Lalu kemudian yang ketiga, kita juga punya produk yang namanya scoreboard.
Dan yang terakhir,
Yang menjadi unggulan kami mobile LED.
Ini merupakan mobile LED yang kami custom di sebuah trailer terbesar di Indonesia.
Kenapa kami sebut terbesar?
Karena memang trailer yang kami gunakan adalah 40 feet.
Mediatronics Indonesia merupakan eksklusif strategic partner dari Daktronics Inc. di Indonesia.
Daktronics adalah sebuah perusahaan asal Amerika Serikat yang merupakan produsen LED display nomor satu di dunia.
Kenapa kita milih Daktronics?
Karena Daktronics adalah
Perusahaan yang sudah sangat terkenal dan berpengalaman selama 40 tahun.
Saat ini hampir 70 negara menggunakan produk dari mereka.
Dan saat ini berdasarkan survei 2013.
Mediatronics sebagai distributor tunggal untuk produk-produk LED Daktronics di Indonesia.
Adalah sebuah perusahaan yang didirikan pada tahun 2004 oleh Nyoman Nanda.
Dan telah berkiprah selama 13 tahun di industri LED display.
Sebagai pelopor dalam pengembangan industri LED display,
Mediatronics telah melakukan lebih dari 300 instalasi di seluruh Indonesia.
Mediatronic lebih menjaga kualitas barang dan kita juga menservis klien dengan baik.
Di mana setiap ada kerusakan.
Kita cepat untuk memperbaikinya dengan benar.
Mediatronics berkomitmen untuk menyediakan lebih dari sekedar peralatan.
tapi juga memiliki kreativitas dan pelayanan berkualitas di dalamnya.
Dengan menggunakan material berkualitas dan melalui proses berteknologi tinggi,
LED display Mediatronics menghasilkan sebuah sistem display modern.
Yang mampu menampilkan materi tayang dengan baik.
Mediatronics percaya bahwa ini adalah cara yang luar biasa untuk membantu konsumen.
Dalam mengkomunikasikan pesan, produk, ataupun layanan.
Terhadap target pasar Anda.